Petugas penyelenggara ibadah haji dikejutkan dengan ular di Asrama Haji Surabaya Rabu malam.
Ular piton sepanjang 5 meter ini langsung dievakuasi petugas damkar.
Penemuan ular piton sepanjang 5 meter di selokan Asrama Haji Surabaya ini sempat membuat panik petugas.
Pasalnya, Kamis pagi, asrama haji akan ditempati oleh jemaah yang akan diberangkatkan hari Jumat.
Setelah membongkar saluran selokan, ular berhasil dievakuasi oleh petugas damkar dan dibawa untuk dilepasliarkan.
PPIH menyebut akan memperketat pengawasan untuk menjamin keamanan jemaah haji.
Kita kan sudah melakukan penyisiran ya kemarin itu.
Tapi kalau masih ada muncul mungkin ada hewan liar yang.
Ada di asrama haji itu tanpa di luar kemampuan kami.
Jadi mereka mungkin dia itu lewat saluran air yang bersembunyi, mungkin ya perlu pengawasan lebih ketat lagi.